Sosok teladan guru bangsa yang sederhana.
Bagi banyak orang, itulah arti seorang Buya Syafi'i Ma'arif.
Semasa hidupnya, Buya Syafi'i dikenal sebagai pribadi yang konsisten membela kebenaran.
Menjaga keutuhan NKRI dan kerukunan antar umat beragama.
Karir Buya Syafi'i dimulai di organisasi keagamaan Muhammadiyah pada Oh, bagi saya sebenarnya jalannya gampang kok.
Sebagai Wakil Ketua PP Muhammadiyah.
3 tahun berselang, ia menduduki kursi tertinggi kepemimpinan Muhammadiyah.
Periode 1998 hingga 2000.
Keberhasilannya memimpin Muhammadiyah berlanjut hingga masa periode 2000 hingga 2005. Ini kan sudah lama.
Usai tak menjabat sebagai orang nomor satu di Muhammadiyah.
Buya Syafi'i tetap fokus dan memperhatikan perkembangan Muhammadiyah.
Islam, dan Indonesia melalui masukan. Tapi kalau kita lihat asal usulnya
Ia pun mendirikan Ma'arif Institute yang diisi oleh para intelektual muda.
Melalui lembaga tersebut, Buya Syafi'i menguatkan pemikiran.
Seputar toleransi, kebangsaan, dan pluralisme.
Ia juga kerap menuangkan pemikirannya melalui buku.
Gus Dur bahkan pernah memberikan julukan tiga pendekar dari Chicago.
Yang sama-sama memiliki perhatian khusus tentang keislaman.
Julukan tersebut diberikan pada Buya Syafi'i.
Nurcholish Madjid, dan Amin Rais.
Di usianya yang sudah menginjak 87 tahun,
Pemikiran Buya Syafi'i akan selalu dibutuhkan.
Pada 2015, Presiden Joko Widodo bahkan sempat menawarkan Buya Syafi'i.
Mengisi posisi Dewan Pertimbangan Presiden.
Namun tawaran tersebut ia tolak. Dipakai bahasa yang manusiawi yang
Kepergian Buya Syafi'i adalah kehilangan besar bagi Indonesia.
Ucapan duka datang dari presiden, menteri,
Tokoh publik dan banyak kalangan.
Sosok yang menginspirasi dengan nasihat-nasihatnya.
Yang menyejukkan hati kini telah pergi.
Namun, semangat dan ajaran Buya Syafi'i semoga akan selalu terpatri.
Selamat jalan, Buya.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.